Juga loh. Maksudnya apa sih, Bu? Ah, Ibu ketinggalan berita. Kasihan dia loh. Boro-boro saya nonton berita. Emang ada berita apa sih, Bu? Ah, saya nggak mau cerita. Ibu nanya aja langsung sama dia. Bu Johan.
Emang ada berita apa sih, Bu? Ada berita apa sih, Bu? Saya nggak ngerti. Ah, Bu Johan pura-pura.

Mulut kalian tuh ya emang pada kayak ember semuanya.
Pusing apa pusing? Pusing, udah kelamaan nggak makan bakso.
Perkara makan bakso doang. Nah cepet. Naik. Iya dong.
Assalamualaikum, Pak. Salam. Ini loh Pak, si Padel disuruh sekolah malah nangis.
Sabar, Bu. Ada apa sih? Nggak tahu, Pak. Bapak tanya sendiri deh sama anaknya.
Fadel, kenapa sih kamu nggak mau sekolah? Takut diomelin sama Pak Guru, soalnya rambut Fadel panjang.
Kemarin kenapa nggak ngomong? Kan bisa langsung dicukur habis pulang sekolah. Soalnya kemarin.
Habis pulang sekolah langsung kerjain tugas, Pak. Jadi nggak sempet ngomong. Terus mau cukur di mana kalau masih pagi begini?

Waalaikumsalam. Pak, kalau begitu biar saya saja Pak yang nyukur Fadel.
Astagfirullahalazim. Oh iya ya, kamu tukang cukur kan?
Iya, Pak. Ya sudah, tolongin dicukurin anak saya. Siap, Bapak. Ntar ada imbalannya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Iya, saya juga udah dari tadi nunggu-nunggu.
Kalau gitu mendingan kita cari tempat yang lain aja ya deh yuk. Potongan yang lain banyak yuk. Ah.
Mai, tuh kamu lihat tuh kelakuan si Sapri.
Jam segini dia belum buka, orang datang mau nyukur aja sampai pulang lagi. Ngapain aja sih dia?
Kabur. Iya. Ntar kasih coklat, ntar kasih coklat. Iya, ntar kasih coklat ya. Ntar ya.
Cukur aja ya, Bang ya. Ya udah nggak jadi, nggak jadi. Ya udah jangan nangis ya. Iya, iya. Maaf ya, Bang. Iya, sama-sama. Ya Allah.
Ngapain aja sih kamu? Maaf, Pak, tadi saya ketiduran. Kamu lihat jam dong, udah.
Jam berapa kamu belum buka? Maafin saya, Pak. Maaf, maaf. Kamu ingat ya, saya kasih
Kesempatan kamu sekali lagi. Awas kalau kamu ulangi.
Cakep. Abang rapi juga nih, kayak di salon-salon, Bang. Iya. Ah, cakep bener deh. Udah rapi. Udah rapi, ganteng deh. Nah. Udah selesai. Ini deh, Bang. Makasih, Bang, ya. Makasih.
Wah, bagus juga nih potongannya.
Saya juga mau dong, Pak.
Oh boleh, silakan, silakan, silakan.
Banyak duit lo nih.
Ini.
Jangan, Bang, itu buat keluarga saya.
Tolong, Bang. Diam lo. Iya. Jangan, Bang. Itu bang buat usaha saya.
Bang, mau cari duit, Bang, tolong Bang, balikin, Bang, tolong Bang.
Apa rencana kamu selanjutnya?
Ya nggak ngerti lah, Pak.
Bapak kan tahu sendiri.
Semua alat cukur saya itu habis dirampok.
Kalau begitu kamu pakai duit saya.
Gak usah, Pak, ngerepotin.
Ya, ini hitung-hitung saya pinjam, Pak ya.
Nggak usah dipikirin, yang penting kamu bisa usaha.
Apa? Kamu mau mengundurkan diri?
Nggak bisa gitu dong, Pri.
Iya, Pak. Saya mau mengundurkan diri.
Saya udah nggak sanggup lagi, Pak.
Nggak ada masalah buat saya kamu mau berhenti atau enggak.
Tapi yang saya nggak suka dari kamu,
Kenapa kamu ngomong dadakan kayak gini?
Ya udah, serah kamu. Silakan keluar.
Orang lagi pada susah cari kerja, lu malah mau keluar.
Iya Pak, mau cukur Pak.
Bapak siapa ya?
Saya Pak Musa, Pak.
Pak Musa yang mana ya?
Yang waktu itu anak saya nabrak Bapak.
Saya ikhlas, Pak, cuma buat beli obat.
Terima kasih banyak.
Astagfirullahaladzim, ya Allah, apa kabar Bapak? Baik.
Baik, baik, baik.
Gimana Pak? Udah sehat Pak?
Pak, alhamdulillah banget Pak kita bisa ketemu di sini Pak.
Kebetulan saya lagi butuh tenaga Bapak buat bergabung di barbershop.
Salam. Pak Musa.
Kok belum buka, Pak?
Gimana mau buka, Pak?
Sampah belum saya bersihin.
Belum lagi yang dalam. Saya lupa kalau saking ramenya.
Alhamdulillah dong kalau gitu ya.
Sekarang Bapak bersihin aja yang di luar sama yang di dalam.
Tapi ingat Pak, udah siang nih Pak.
Ntar kalau kita nggak mencapai target gimana hari ini?
Iya, Pak, ya. Siap, siap, siap.
Siap. Ya udah, saya masuk dulu, Pak.
Ternyata para pelangganku yang dulu menghilang.
Kini mereka datang lagi.
Aku harus singkirkan dia.